Sama Jennifernya, Doi. Bu Guru Yola tidak akan menculik dia. Bisa aja, Kum. Untuk dijadikan anak angkat seperti sinetron Harta Warisan. Bilangin lagi sama Jennifernya, Doi. Sekolah itu.
Penting. Penting kenapa kok? Penting supaya Jennifer jadi anak yang pintar.
Saya sekolah tapi nggak pintar.
Tiap minggu keluar kota.
Naik pesawat terus.
Saya mau kontrol RT 1.
Biar selalu waspada.
Pak Mul bawa ibunya ke rumah Entin.
Biar bisa balikan lagi lah.
Aduh, ampun, ngapain ya?
Eh, mau ngopi nggak?
Biar lebih santai.
Ngobrolnya, ya.
biar lebih sempurna
Kamu kenapa tidak mengantar Jennifer sekolah tadi pagi?
Saya mau masuk belanjaan dulu ya.
Saya bantuin ya, Kum.
Sebentar ya, Doi.
Saya tunggu di situ ya, Kum.
Percuma juga ngejar-ngejar Entin, Ceng.
Entin sekarang udah ketua A.
Mendingan sama Ceyoyo. Ngaco aja dasar Ujang.
Garuk. Cewek teh lebih tua daripada Entin. Kita aja manggilnya Cece. Tapi si

Lagi. Kamu teh bandit juga nya, Jangnya. Bener kan omongan saya? Ah, beneran dari mana? Ya, walaupun Ciyoyo.
Masih lumayan sih ya, tapi ya ampun sadis bener masa Ceyoyo.
Saya berangkat kontrol dulu ya.
Terima kasih kopinya.
Sering-sering main ke sini, Jang.
Apalagi kalau ada info-info pentingnya.
Ah, Kamtib garuk.
Jeniper nggak mau sekolah.
Hari ini maksud saya, bukan besok.
Seharusnya saya nggak perlu jelasin kamu ya, Kum.
Saya tahu kamu pasti tahu.
Kenapa Jeniper tidak mau sekolah, Doi?
Takut diculik sama Bu Guru Yola, kum.
Kamu bilang sama Jenipernya, Doi.
Bu Guru Yola tidak akan menculik dia.
Untuk dijadikan anak angkat.
Seperti sinetron harta warisan.
Bilangin lagi sama Jenipernya, Doi.
Sekolah itu penting.
Penting kenapa kum?
Penting supaya Jennifer jadi anak yang pintar.
Saya sekolah tapi nggak pinter, Kum.
Kamu itu pinter.
Cuman memang kamu sedikit pelupa.
Saya lupa kalau saya pelupa.
Saya senang dipuji sama kamu, Kum.
Sekarang kamu pulang, Doi.
Ganti baju kamu.
Sama seragam PKK.
Kita obrolin kalau kita berdua sudah ingat.
Di bawah kepemimpinan saya.
Kampung pasti semarak. Oh, nanti.
Masaknya di halaman, bukan di.
Teras. Siap, Pak Ustadz RW. Kamu.
Mana? Orang lagi sibuk kerja.
Cari. Suruh dia ke sini.
Memang tidak salah warna.
Masuk sekali ke kulit saya.
Tapi kenapa kelihatan gemuknya?
Padahal sudah kurangi makan nasi.
Jadi kurang pas pakai baju ini.
Itu dirapihin aja, In.
Dijajarin gitu aja biar kelihatannya lebih rapi.
Waalaikumsalam.
Bu Yola.
Iin. Saya.
Senang sekali mendengar Iin mau bekerja di sini.
Bantu-bantu Bu Dokter.
Saya juga senang, Bu Guru.
Saya yang lebih senang, Bu Yola.
Soalnya sekarang ada yang buat jagain anak-anak.
Sama ada yang bantuin saya di dalam.
Silahkan duduk, Bu.
Nanti kalau udah mulai demo masaknya kasih tau Cece ya.
Jangan lupa ya, Dun.
Lumayan juga hadiahnya tuh upil alat masak.
Mudah-mudahan aja saya bisa.
Tentang seragam PKK.
Warnanya teh harus pink.
Pink kan warna kesukaannya si Akum.
Sekarang teh masak-masak.
Besok bekebun kayaknya.
Lusanya teh apalagi nggak tahu.
Lagian Pak Kemet juga aneh-aneh aja.
Milih staff RW yang begitu.
Akum jadi ketua PKK.